Dan untuk mengetahui perkembangan penyidikan kasus ini sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Kabid Humas Polda Jawa Timur, Kombes Polisi Dirmanto. Selamat sore, Pak Dirmanto.
Selamat sore Mas Bram.
Baik, Pak Dirmanto, saya mohon konfirmasi begitu.
Jadi sejauh ini penyidikannya apakah Samanhudi ini hanya sebagai pemberi informasi soal peta rumah dinas saja?
Atau kemudian memang Samanhudi adalah aktor intelektual di balik perampokan ini, Pak?
Ya, Mas Bram.
Jadi setelah ditetapkannya tersangka oleh penyidik di Ditreskrimum Polda Jawa Timur.
Ex Wali Kota Blitar SMA ini terus dilakukan pendalaman-pendalaman, Mas. Ya,
Kita ketahui bersama bahwa beberapa waktu lalu Pak Kapolda Jawa Timur
Sudah menyampaikan bahwa ada keterlibatan ya.
Daripada ex wali kota ini.
Tentunya pemufakatan ini juga dimulai dari salah satu lapas di Sragen sana.
Pemufakatan jahatnya ini.
Nah, ini terus kita dalami, Mas.
Dan nanti bukti-bukti itu akan kita jadikan alat bukti nanti di persidangan nanti.
Oke, berarti kalau begitu Bapak.
Kalau ada semacam pemufakatan jahat.
Berarti ini memang otaknya adalah Samanhudi begitu atau SMA?
Ini ya?
Jadi konstruksi daripada pemufakatan jahat ini kan nanti akan menjadi materi ya.
Di dalam persidangan nanti, dan ini menjadi suatu alat bukti yang teknis, Mas, terkait hal ini.
Sehingga kami mohon bersabar kepada pemirsa, nanti ditunggu saja.
Insya Allah pada saat sidang nanti akan dibuka.
Seperti apa sih konstruksi pemufakatan jahat yang terjadi di Lapas Sragen sampai dengan eksekusi.
Ini nanti akan nampak pada saat sidang nanti. Demikian, Mas.
pak dirmanto tadi di
Dirmanto, tadi di paket berita begitu dikatakan disebutkan ada dugaan balas dendam politik.
Karena kemudian Samanhudi pernah menyatakan akan balas dendam begitu informasinya.
Apakah kemudian informasi ini bisa menjadi salah satu dasar begitu?
Karena kalau kita lihat ternyata kalau dianggap balas dendam hanya uang saja begitu.
Bukan keselamatan dari wali kota Blitar sekarang yang menjadi targetnya.
Seperti apa, Pak?
Jadi konstruksi kita kan konstruksi hukum, Mas.
Jadi penyidikan dari awal sampai akhir itu ya runtut daripada proses penyidikan terkait dengan kasus perampokan.
Masalah-masalah lain kita tidak.
Kita kesampingkan ya, kita kesampingkan.
Yang jelas polisi mempunyai dasar yang kuat, polisi mempunyai bukti yang kuat.
Terkait keterlibatan para tersangka yang sekarang ini sudah ditahan di Polda Jawa Timur.
Dan satunya lagi ditahan di lapas.
Oke, berarti artinya apakah kemudian yang saya tanyakan tadi itu menjadi motif dasar begitu?
Atas kemudian pemufakatan jahat yang Anda sebutkan, Pak Dirmanto?
Jadi begini, Mas.
Sekali lagi saya sampaikan bahwa kita tidak bisa mengandai-andai ya.
Kita harus runtut, ya kan, penyidik ini harus runtut mengkonstruksikan kejadian tersebut.
Dari mulai awal pemufakatannya sampai dengan.
Eksekusi di kediaman rumah wali kota.
Dan ini nanti akan menjadi bukti dan ini merupakan hal yang teknis, Mas.
Saya rasa hal yang teknis akan menjadi bukti di persidangan nanti.
Kita tunggu saja nanti hasil sidang seperti apa. Demikian Mas ya.
Baik, Pak, kalau begitu pertanyaan saya adalah ketika tadi Anda mengatakan pemufakatan jahat.
Berarti kan ada orang lain yang terlibat.
Apakah kemudian ada aktor-aktor lain sebagai aktor intelektual yang juga akan potensial menjadi tersangka baru?
Untuk sementara ini, Mas, yang terlibat 5 orang kan gitu kan.
Tiga orang sudah tertangkap, dua orang DPO, ditambah satu lagi kemarin yaitu ex wali kota yang sudah kita tangkap.
Sementara ini yang bisa kita informasikan kepada masyarakat.
Namun demikian penyidikan ini kan terus bergulir, Mas.
Mudah-mudahan harapan kita tidak ada penambahan tersangka lagi.
Harapan kita seperti itu. Demikian, Mas.
Baik, kalau begitu kami menunggu.
Apa update terbarunya nanti. Terima kasih atas waktu Anda.
Kabid Humas Polda Jawa Timur.
terima kasih mbak
Polisi Dirmanto telah bergabung bersama kami.
Selamat sore, salam sehat Bapak.
Salam sehat Mas, selamat sore.